Kabupaten Boyolali khususnya Kecamatan Selo.
Yang berada di kaki Gunung Merapi dan Merbabu.
Memiliki hawa sejuk dengan pemandangan alam yang indah.
Hal tersebut menjadikan pegunungan di kawasan Selo.
Sebagai rumah bagi beberapa burung endemik.
Pegunungan Merapi dan Merbabu.
Hewan endemik tersebut di antaranya.
Elang Jawa, burung kutilang, perkutut,
Burung jalak, dan burung puyuh.
Kawasan wisata Argo Bumi di Desa Samiran.
Kecamatan Selo Boyolali menjadi rumah singgah.
Burung-burung endemik itu.
Di sini, burung-burung endemik dilepas liarkan.
Ada yang kembali ke lokasi wisata ini.
Dan ada juga yang langsung terbang ke alam bebas.
Namun sesekali mereka datang kembali ke lokasi wisata ini.
Saat mereka datang inilah yang menjadi daya tarik.
Objek wisata yang peduli terhadap lingkungan.
Dan pengembangan masyarakat, Pak.
Jadi kita akan memberikan contoh kepada masyarakat.
Bahwa ini salah satu objek wisata.
Yang sekarang itu semua binatang yang kita tangkap.
Bukan kita tangkap ya, artinya kita dapatkan.
Itu selalu kita lepaskan di sini.
Salah satu pengunjung di tempat wisata ini adalah
Vita Hapsari yang sedang membuat video klip.
Ia tertarik dengan elang Jawa yang bertengger.
Di dahan-dahan di kawasan perbukitan ini.
Kita bisa duduk di sini sambil lihat pemandangan.
Yang sangat banyak sekali.
Dan bebas di sini dalam artian.
Binatangnya tidak ditali.
Biasanya tidak dirantai. Seperti.
Selain bisa menikmati udara segar.
Dan pemandangan gunung berapi.
Wisatawan bisa menikmati aneka hidangan.
Dengan secangkir kopi Merapi.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.